Kementerian Luar Negeri terus berupaya untuk memulangkan 243 warga negara Indonesia di Provinsi Hubei, Tiongkok.
Dan beberapa di antaranya berada di kota Wuhan.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi telah memanggil Duta Besar Tiongkok Xiao Qian.
Untuk memfasilitasi kepulangan ratusan WNI dari provinsi yang terpapar virus corona tersebut.
Pemerintah tengah mempersiapkan skema evakuasi WNI dari Provinsi Hubei.
Termasuk opsi kepulangan dengan acara efektif dan efisien.
Petugas KBRI di Beijing telah mendekati wilayah terdampak virus corona.
Untuk mengkoordinir WNI termasuk untuk pengurusan visa.
Dan sudah ada anchor CNN Indonesia, Dea Kartika, di kantor Kementerian Luar Negeri Jakarta.
Dea, bagaimana persiapan teknis evakuasi warga negara Indonesia yang berada di Tiongkok?
beberapa saat yang terjadi
Yang lalu Menteri Luar Negeri Republik Indonesia sudah memberikan keterangan pers.
Bahwa kurang dari 24 jam pemerintah Indonesia sudah bisa melakukan langkah evakuasi.
Terhadap ratusan WNI yang kini masih berada di Provinsi Hubei.
Provinsi yang terpapar virus corona Wuhan.
Dan tadi Menlu menyatakan bahwa kepastian dari evakuasi ini didapatkan.
Setelah siang hari tadi, Menteri Luar Negeri melakukan pertemuan.
Dengan Dubes.
Republik Rakyat Tiongkok yaitu Xiao Qian mengenai clearance atau izin pendaratan pesawat.
Berbendera Indonesia di wilayah Tiongkok untuk bisa menjemput WNI yang berkenan.
Untuk pulang ke tanah air.
Dan memang Eva, bahwa evakuasi ini akan dilakukan kurang dari 24 jam meskipun
Menteri Luar Negeri tidak menjelaskan teknis mengenai bandara mana, kemudian juga bagaimana proses.
Proses dari karantina.
Kesehatan dari WNI yang berada di Provinsi Hubei.
Dan berikut adalah keterangan pers yang kami dapatkan beberapa saat yang lalu.
Dari Menlu Luar Negeri atau Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Retno Marsudi.
Sesuai dengan instruksi Bapak Presiden untuk dapat mengevakuasi WNI kita dari Wuhan secepatnya.
Saat ini penyiapan evakuasi WNI dari Wuhan.
Sudah memasuki tahap akhir.
Pagi ini saya telah bertemu dengan Duta Besar RRT di Jakarta.
Beliau telah menyampaikan clearance pendaratan dan pergerakan pesawat untuk evakuasi WNI.
Dari Provinsi Hubei.
Dalam kaitan ini, kami ingin menyampaikan apresiasi kita atas kerjasama yang telah diberikan oleh pemerintah.
Pesawat yang digunakan adalah pesawat berbadan lebar agar semua WNI yang bersedia dievakuasi dapat diterbangkan.
Secara langsung tanpa melalui transit. Siang ini saya telah
Melakukan pembicaraan dengan tim aju kita dari KBRI Beijing yang saat ini telah memasuki.
Persiapan di beberapa titik di Provinsi Hubei, terutama di Wuhan, saat ini terus berjalan.
Sementara itu, persiapan penerimaan di Indonesia juga terus dilakukan sesuai dengan prosedur dan protokol kesehatan yang berlaku.
Selain menjelaskan soal proses keberangkatan pesawat,
Tadi Retno Marsudi juga menyebut bahwa per sore ini tim Aju KBRI sudah berhasil masuk ke wilayah Provinsi Hubei.
Untuk bisa mengakomodir WNI yang ada di sana.
Dan Retno Marsudi juga menyebut ada 7 titik kumpul yang telah disediakan oleh pihak KBRI.
Dan Kementerian Luar Negeri dalam hal ini mengharapkan bahwa seluruh WNI berkenan untuk bisa dievakuasi.
Sebelumnya Eva, ada 243 WNI yang ada di Provinsi Hubei, di mana 100 di antaranya.
Kini berada di kota Wuhan, kota yang saat ini statusnya lockdown.
Dari 100 orang tersebut ada 86 mahasiswa dan sisanya ada 14 WNI yang memiliki kepentingan lain atau keperluan lain yang ada di sana.
Memang sebelumnya Menlu menyebut bahwa ada hal yang cukup menjadi kendala ketika akan mengevakuasi 100 WNI yang ada di sana atau berada di Wuhan.
Karena status Wuhan yang lockdown.
Namun tadi Retno tidak menjelaskan bagaimana teknis terkait penjemputan 100 warga yang ada di Kota Wuhan.
Termasuk bagaimana ketika mereka mendarat di sini.
Namun Retno tadi menyebutkan bahwa Menteri Luar Negeri atau Kementerian Luar Negeri bekerja sama dengan kepolisian, dengan TNI, dengan Kementerian Kesehatan.
Dan diperkirakan pihak-pihak yang disebut oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi ini akan kemudian membantu proses mulai dari keberangkatan pesawat.
Penjemputan hingga WNI tiba di Indonesia dan terkait dengan karantina kesehatan yang mungkin saja dilakukan oleh pemerintah.
Indonesia. Eva.
Baiklah, Dea Kartika melaporkan langsung dari Kementerian Luar Negeri Jakarta. Terima kasih.